Gak apa-apa kan lo pulang bareng Ayu. Sorry gue gak bisa nganterin soalnya masih banyak yang harus gue tanda tanganin. Yaudah.
Gue sama Ayu pulang duluan. Oke. Yuk, yuk. Dri, lu lihat Ayu nggak? Ayu itu barusan pulang sama Lia. Aduh, gua telat lagi. Padahal kan gue tuh mau cerita sama Ayu. Tiba-tiba tuh ibunya
Marah-marah sendiri. Aku mesti gimana dong? Mercy, lo beneran mau kasih surat itu ke Gilang? Kalau gue jadi lo, gue nggak bakal kasih.
Namanya juga udah putus kan?
Gue harus tahu ke Gilang.
Kalau Juwita tuh mutusin dia karena sakit.
Jadi lo nggak pikirin?
Gak bakal suka sama cewek lain.
Ya terserah lo deh.
Seberapa lo sukanya sama Gilang.
Ngasih surat ini ke Gilang.
Sampai sekarang aku belum tahu.
Seandainya aku tahu dari awal.
Entah itu sakit.
Mungkin sekolah di luar negeri atau.
Atau dia nggak boleh pacaran sama orang tuanya.
Mungkin sampai sekarang aku akan terus menunggu.
Dia nggak bakal suka sama cewek lain.
Kalau kamu ngapain sini?
Cuma mau nemenin kamu aja.
Aku nggak mau, Lang.
Kamu sedih sendirian.
Kalau misalnya Gilang tahu.
Kalau gue gak ngasih surat itu ke dia.
Pasti Gilang marah banget sama gue.
Pasti Gilang benci banget sama gue.
Jalan.
Udah lah, Mer.
Jangan dipikirin lagi.
Rahasia lo tuh udah lama lewat.
Dan lo tenang aja.
Kan yang cuma tahu rahasia lo.
Dan gue pasti bakal simpen rahasia lo kok.

Tadi. Aduh, maaf ya, Bu.
Soalnya apa? Hah?
Lagi sama gue? Kapan?
Lo mau kasih tau gue bahwa si
Juan itu anaknya si.
Lo nggak boleh berhubungan lagi sama mereka.
Termasuk adiknya dia si Mercy itu.
Bu, Ibu nggak bisa kayak gitu.
Iya, ibu tuh nggak adil sama Ayu, Bu.
Lo juga, Lia. Kalau lo masih mau tinggal di rumah ini,
Lo jangan berhubungan lagi sama mereka.
Kalau nggak lo minggat aja.
Sekarang lo berdua masuk kamar.
Sebenarnya ibu kamu tuh kenapa sih?
Kok Om Yos dibilang bajingan sama ibu kamu?
Emang dia punya masalah sama Om Yos?
Aku tuh juga nggak tahu, Li.
Aku tuh juga bingung.
Padahal sebelumnya ibu tuh baik-baik aja.
Bu, Bu, Bu. Tapi Bu,
Ngapain lo ke rumah gue?
Bu, aku cuma pengen ketemu Ayu doang, Bu.
Gak ada ketemu sama anak gue.
Pergilah dari sini.
Kenapa kok ibu marah-marah kayak gitu?
Bener deh lo ya, gila.
Bu, jangan, Bu.
Jangan.
Jangan tujuan, kasihan, Bu.
Ngapain lo keluar?
Lo berdua masuk sekarang.
Tapi Bu, gue bilang lo berdua masuk.
Jangan berurusan lagi sama dia.
Lo pergi dari sini.
Jangan ke sini lagi.
Lo berdua jangan keluar dari kamar ini.
Lo diam di sini, ngerti nggak lo?
Sekarang gue urus tuh anak.
Diam di sini.
Ngapain lo masih di sini? Hah?
Nggak ngerti lo ya?
Gue teriak maling ya.
pinggirin aku bu
bu aku mohon bu

tapi bu harus ingat

Aku nggak akan punya hutang budi lagi sama kamu.
Dan aku nggak punya kewajiban apa-apa sama kamu.
Dan kamu tidak mau kembali ke rumah karena Ranti, kan?
Asal kamu tahu.
Wanita itu sudah pergi.
Dan ini semua nggak ada hubungannya dengan dia.
Ingrid, sebaiknya kamu pulang.
Jangan buang-buang waktu.
Karena aku nggak akan kembali ke rumah neraka itu lagi.
Jadi kamu merasa di atas angin, Yos?
Gara-gara proyek rekaman itu berhasil.
Dan kamu pikir aku bakal tinggal diam?
Bakal aku hancurkan proyek itu, Yos.
Sampai kamu mohon-mohon untuk kembali sama aku.
Pada mau ke mana udah rapi begini?
Ayu mau ngajarin Mercy, Bu.
Kan sekarang jadwal les.
Lo ini budek apa tolol sih?
Gue udah bilang sama lo jangan berhubungan lagi sama orang-orang itu.
Sekarang pakai mau ngajar lagi.
Nggak ada, nggak usah. Lo.
Kalau misalnya Ayu berhenti ngeles,
Nanti kan Ayu nggak dapet uang, nggak bisa.
Gue nggak peduli.
Uang bisa gue cari, yuk.
Ini semua demi kebaikan lo.
Ngerti nggak sih?
Lo juga ya?
Kalau lo masih mau tinggal di rumah ini.
Jangan berhubungan lagi sama orang-orang itu.
Mendingan kamu tenangin aja dulu diri kamu.
Aku tuh bingung, Li.
Kenapa sekarang semua itu jadi kayak gini?
Aku tuh harus gimana?
Udah, kamu tenang aja ya.
Nanti pas aku udah dagang somai.
Aku bakalan ketemu sama Mercy diem-diem.
Kita bakal bicarain semua ini.
Supaya kamu bisa ketemu lagi sama Juan ya.
Udah, makanya kamu tenang dulu.